Gunung Semeru meletus pada Sabtu sore. Letusan diawali banjir lahar dan guguran awan panas.
Hal ini juga memicu hujan abu di sejumlah desa.
Gunung Semeru merupakan gunung tertinggi di Pulau Jawa ya, dengan ketinggian mencapai 3.676 meter di atas permukaan laut.
Gunung Semeru juga menjadi gunung berapi tertinggi ketiga di Indonesia.
Pada saat dikabarkan meletus Sabtu 4 Desember 2021 lalu terjadi guguran awan panas.
Yaitu peristiwa ketika suspensi dari material gunung berupa batu, kerikil, abu, pasir dalam suatu masa gas vulkanik ini panas kemudian keluar dari gunung berapi.
Dijelaskan Kasi Kedaruratan BPBD.
Jawa Timur, Satrio Nurseno, material ini bisa menempuh kecepatan 100 km per jam dan mengikuti lereng gunung berapi.
Dari kejauhan, aliran material dapat tampak seperti awan bergulung-gulung yang turun lereng.
Laporan visual di beberapa titik wilayah atau di beberapa titik lokasi juga dilaporkan mengalami kegelapan akibat abu vulkanik.
Berdasarkan catatan dari PVMBG,

Dengan pusat guguran kurang lebih 500 meter di bawah kawah.
Dalam konferensi pers BNPB, erupsi Gunung Semeru kemungkinan diakibatkan oleh faktor eksternal.
Yaitu curah hujan tinggi yang memicu runtuhnya bibir lava sehingga mengakibatkan erupsi.
Pada November 2021 hingga 3 Desember kemarin, aktivitas suplai magma.
Serta material tidak mengalami perubahan signifikan.
Begitu juga dengan catatan kegempaan yang dinilai relatif rendah.
Nah, sejauh ini Semeru juga berpotensi menimbulkan sejumlah ancaman antara lain.
Lontaran batu pijar di sekitar puncak.
Kemudian material batu yang bergantung pada arah serta kecepatan angin.
Kemudian guguran awan panas.
Lalu guguran batuan dari kubah atau ujung lidah lava.
Yang bisa berpotensi pada terjadinya lahar di sepanjang aliran sungai yang berhulu di daerah puncak.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Lumajang meminta warga atau masyarakat yang berada di sekitar.
Untuk tidak melakukan aktivitas pada jarak 1 km dari kawah atau puncak gunung.
Serta jarak 5 km arah bukaan kawah di sektor Tenggara Selatan.